Saya hari ini datang menemui kamu tidak dengan tangan kosong.
Hanya kamu yang aku mau di samping aku sampai aku mati, Utari.
Kamu itu ibu dari anak aku. Yang aku sayangi, yang aku cintai.
Masa kamu gak bisa lihat?
Kamu udah ngasih semuanya yang baik untuk aku.
Masa kamu nggak sadar?
Bisa-bisanya kamu bilang aku gak mencintai kamu.
Kesempatan sekali lagi. Aku memang bukan laki-laki yang sempurna, bukan. Aku tahu aku bukan sempurna. Tapi aku mohon, kasih aku kesempatan sekali lagi. Sekali.
Untuk aku belajar.
Untuk aku belajar mencintai kamu dengan lebih.
Aku akan mencintai kamu dengan lebih lagi.
Aku sangat mencintai kamu.
Mas. Terima kasih.
Terima kasih.
Gak peduli ada hak atau enggak. Dan gue gak peduli ini rumah siapa.
yang paling penting adalah aku tidak suka kalau kamu menjadikan mira di sini
Gue suka sama Mira.
Kenapa Arman tiba-tiba ngomong
Mana mungkin dia suka sama aku.
Arman kan yang perasaannya begitu dalam sama Zahira.
Mana mungkin dia bisa suka sama aku.
Tapi kalau dia nggak suka,
Kenapa dia harus ngomong kayak tadi?
Eh, lu kan tadi nanya gue alasannya apa?
Dan gue kasih tau lu alasannya apa.
Karena gue suka sama Amira.
Eh, lu inget gak?
Gue udah turutin.
Mikirin apa sih aku ini?
Tapi aku nggak boleh GR.
Ya, itu semua terlalu nggak mungkin.
Selamat malam, Tuan Putri Amira.
Om ngapain di sini nanti kalau ada Pak Prabu?
Om bisa ribut lagi sama dia.
Nggak usah pakai nakut-nakutin saya.
Kamu ngomong begitu karena kamu mengusir saya, kan?
Kamu itu nggak usah sok baik.
Oke, pasang tampang bersalah.
Kamu itu anak durhaka dan anak nggak tahu terima kasih.
Om juga tahu kan yang sebenarnya kayak gimana.
Aku bisa tinggal di sini?
Itu karena disuruh sama ibu, Om.
Ibu yang minta aku tinggal di sini.
Pasti kata Superman kamu itu.
Mata kamu itu udah buta.
Telinga kamu itu udah tuli.
Hidung kamu itu udah mampet.
Sampai kamu nggak bisa mencium bau busuk Prabu.

Kenapa ibu kamu meninggalkan kamu?
Ibu kamu dipaksa pergi sama Prabu Wijaya.
Tapi kamu memang nggak mau dengar saya, kan? Hah?
Pakai pura-pura nggak tahu lagi.
Enggak, Om, aku nggak pura-pura.
Aku juga masih ingat semua itu kok.
Dan malah aku juga udah nanya Pak Prabu langsung.
Terus apa kata dia?
Ya disuruh aku milih.
Aku milih untuk percaya ibu sama dia.
Atau aku harus percaya sama Om yang gak pernah baik sama aku?
Kamu lebih memilih percaya kepada bajingan itu.
Kalau ibu juga mengatakan hal yang sama.
Gak usah berdebat.
Malas saya berdebat sama kamu.
Saya hari ini datang menemui kamu.
Tidak dengan tangan kosong.
Itu apa, Om?
Ini bukti-bukti yang akan membongkar kebusukan Prabu Wijaya.
Ini akan membuktikan bahwa Prabu Wijaya yang sekarang.
Sama dengan Prabu Wijaya yang dulu yang membunuh ayah kamu.
Dia tidak pernah bisa berubah.
Dan dia tidak pernah bisa dipercaya.
Ini bukti-bukti yang akan membongkar kebusukan Prabu Wijaya.
Ini akan membuktikan bahwa Prabu Wijaya yang sekarang.
Sama dengan Prabu Wijaya yang dulu yang membunuh ayah kamu.
Dia tidak pernah bisa berubah.
Dan dia tidak pernah bisa dipercaya.
Manusia sampai ini nggak ada henti-hentinya mengganggu saya.
Prabu Wijaya mengusir ibu kamu sampai ibu kamu pergi ke Pandeglang.
Dia memaksa dengan harga yang cukup mahal.
Orang ini mengganggu kamu lagi ya?
Berapa harga saya, Pak?
Saya tanya sama Bapak berapa harga saya, Pak?
Saya nggak ngerti kamu bicara apa.
Saya tanya sama Bapak kenapa ibu saya tinggalin saya dan Bapak suruh saya percaya sama Bapak.
Saya lakuin itu semua, saya percaya sama Bapak.
Tapi ternyata Bapak sama aja mau bohongin saya, Pak.
Bapak lihat sekarang semua ini, Bapak punya semuanya.
Bapak punya rumah, Bapak punya mobil.
Bapak punya semua kekayaan di sini.
Saya sama keluarga saya miskin, Pak.
Saya nggak punya apa-apa.
Amira, kamu dengar saya.
Dengar saya dulu.
Apalagi yang perlu saya dengar, Pak?
Apalagi kebohongan yang perlu saya dengar, Pak?
Bapak udah bohongin saya kan, Pak?
Papa memang kejam, Pak.
Bapak jahat, Bapak udah bohongin saya.
Pak, jangan pernah Bapak sentuh saya lagi, Pak.
Saya juga nggak mau dengar apa pun dari Bapak.
Sekarang saya harus cari ibu saya. Saya harus cari ibu saya.
Kita harus bicara.
Saya nggak mau dengar apa-apa dari Bapak lagi.
Sekarang saya mau cari ibu saya.
Iya, ya sudah, sudah. Kita cari ibu kamu.
Saya sendiri yang mengantar kamu ya. Kamu tenang ya.
Buat apa, Pak?
Supaya Bapak bisa pamer ke saya kalau Bapak bisa ngelakuin semuanya pakai uang.
Pak, Bapak udah bunuh ayah saya pakai uang, Pak.
Bapak udah bisa lolos dari penjara pakai uang.
Bapak sekarang udah bisa misahin saya sama ibu saya pakai uang juga.
Dan sekarang Bapak beli saya pakai uang, Pak.
Dan sekarang apa?
Bapak mau nunjukin ke saya kalau Bapak bisa nemuin ibu saya pakai uang.

Sampai jumpa.